Untuk mengetahui bagaimana proses penanganan terbakarnya depo Pertamina hingga saat ini,
Saya sudah terhubung dengan Kolonel Infantri Frega Wenas Inkiwarang dan DIM 0502 Jakarta Utara.
Selamat sore, Pak Frega.
Salam sehat Pak Frega, terima kasih atas waktu Anda bersama kami di Newsroom.
Pak Frega, bisa diceritakan bagaimana penanganan kebakaran depo Pertamina Plumpang ini hingga sore ini?
Baik, memang sejak kemarin pasca ledakan dan juga terbakarnya perumahan penduduk di seputaran Depo Plumpang.
Kami dengan seluruh stakeholder yang ada di wilayah Jakarta Utara, dengan Kapolres,
Kemudian juga dari kantor wali kota, kemudian juga dari BPBD dan Damkar dan sejumlah stakeholder lain.
Kita bahu-membahu untuk membantu mengevakuasi dan memadamkan api.
Dan bahkan salah satu koramil kami, Koramil 01 Koja, ini menjadi posko terpadu tanggap darurat bencana kebakaran Plumpang.
Jadi dari kemarin malam kantor Koramil ini digunakan sebagai tempat transit untuk jenazah yang memang ditemukan.
Sebelum dibawa oleh pihak polisian menuju rumah sakit Polri untuk identifikasi.
Termasuk juga ada beberapa yang memang korban yang masih hidup.
Dibawa ke sini untuk dikumpulkan, kemudian dibawa dengan ambulans ke rumah sakit rujukan.
Dan sampai dengan saat ini kami juga membuka dapur umum dari Kodam Jaya, dari Bekangdam.
Kemudian juga dari Arhanud dan personel Kodim.
Untuk membantu mendistribusi kepada seluruh tenaga yang memang dimobilisasi untuk membantu evakuasi maupun penyisiran hari ini.
Termasuk juga di 3 titik pengungsian, sekitar 400 logistik yang didistribusikan kepada masyarakat.
Yang mengungsi. Demikian untuk perkembangan sementara.
Ya Pak Frega, hingga sore ini dari tim di lapangan, apakah masih ada upaya evakuasi dari korban?
Kalaulah Anda katakan ada posko pengaduan menjadi transit bagi korban ini.
Sejauh ini apakah masih terdapat upaya ini untuk evakuasi, Pak?
Ya, memang kita berkolaborasi untuk terus melakukan penyisiran.
Karena tadi pun juga sejumlah pejabat seperti Bapak Wapres juga.
Kemudian juga ada Bapak Kapolri, semalam juga ada Bapak Kasat.
Yang memang langsung mengunjungi TKP.
Kami juga melihat ada beberapa memang yang masih reruntuhan dan bangunan.
Yang mungkin belum bisa tersentuh.
Sehingga proses itu terus dilakukan bersama-sama.
Dan memang tadi kami juga dengan Polres juga menggelar.
Bukan hanya posko terpadu, tapi juga ditempatkan posko untuk kehilangan.
Yang memang anggotanya, anggota keluarganya belum ditemukan.
Tadi ada beberapa yang
Memang sempat pada saat saya masuk ke TKP.
Mengadukan bahwa keluarganya belum ditemukan.
Kemudian juga ada juga yang pos kesehatan sementara.
Apabila memang kita menemukan warga yang membutuhkan.
Sebelum kita rujuk ke rumah sakit ataupun titik-titik pengungsian.
Yang memang sudah disiapkan oleh pemerintah kota termasuk Pemda.
Tadi memang kami juga sempat mengunjungi beberapa titik pengungsi yang ada di PMI.
Itu sampai dengan siang tadi ada sekitar 108, sekitar 14 KK.
Kemudian yang di ruang publik terbuka ramah anak di Rawabadak Selatan ada sekitar

Sempat diserahkan juga bantuan dari Bapak Wapres kepada perwakilan pengungsi, termasuk juga dari Bapak Menteri BUMN yang memang mewakili Pertamina di sini.
Jadi semuanya kita bersinergi untuk mencoba membantu mengatasi situasi pasca bencana kemarin.
Ya, Pak Frega, sebelum ke Anda, tadi kami sempat siaran langsung dengan rekan kami di lapangan.
Yang menyatakan sejauh ini masih ada sejumlah unit mobil pemadam kebakaran yang disiagakan.
Artinya kalau dari pantauan tim di lapangan, apakah masih terdapat titik api, Pak Vega, sejauh ini?
Ya, memang tadi pagi itu seluruh
Kendaraan pemadam kebakaran, unit pemadam kebakaran sudah ditarik.
Tapi memang ada titik api yang muncul kembali.
Jadi muncul asap sehingga mengingat mungkin lokasinya masih dekat dengan depo.
Dari posko kemudian juga stakeholder yang ada, kita memutuskan untuk memadamkan kembali.
Meyakinkan, jangan sampai nanti justru tersulut kemudian juga akhirnya muncul kebakaran lagi.
Karena terus terang sampai dengan saat tadi beberapa kali kunjungan.
Itu euforia masyarakat maupun masyarakat yang ingin mencari anggota keluarganya yang hilang.
Sehingga kami pun bekerja sama Babin Kaptipmas, Babinsa,
Itu kita saling bersinergi untuk menghimbau.
Karena memang dengan lokasinya yang terbakar itu juga berdampak pada kondisi bangunan.
Beberapa kondisi menjadi lebih rapuh, sehingga tadi ada juga masyarakat yang sedang duduk-duduk.
Tiba-tiba bangunan rapuh itu jatuh.
Untungnya tidak menimbulkan cedera yang.
Tapi kami tadi juga menghimbau dan mengingatkan bagi mereka yang tidak mungkin berkepentingan untuk menghindari TKP.
Karena sampai dengan saat ini masih dilakukan investigasi apa penyebabnya.
Dan kami pun juga menghimbau agar mereka juga memperhatikan keselamatan mereka.
Termasuk juga personil-personil yang digelar tadi di lapangan.
Kami juga berupaya mengingatkan selain keselamatan mereka juga untuk mengingatkan masyarakat.
Agar masyarakat juga jangan abai, walaupun mungkin mereka ada anggota keluarga yang
Hilang, belum ada informasi, tapi mereka juga harus memperhatikan keselamatan diri mereka sendiri.
Baik, dihimbau ya bagi mereka yang kehilangan anggota keluarga dan masih ingin tahu keberadaan rumahnya seperti apa saat ini.
Ini tidak mendekat ke lokasi kejadian.
Tapi yang juga menjadi sorotan publik, Pak Frega, banyak warga luar yang datang.
Ke sana untuk mengabadikan tempat kejadian perkara ini atau tempat kebakaran dengan ponsel.
Kemudian membuat konten media sosial.
Sejauh mana koordinasi Anda dengan Babin Kaptipnas, Babinsa, kemudian tim di lapangan agar
Keamanan warga ini juga diperhatikan.
Ya, jadi memang kami bersinergi.
Kami di posko tanggap darurat terpadu ini dari Pemkot, dari Pemda, Polres, kemudian dari Kodim.
itu kita juga berkomitmen termasuk juga dari dinkes dinsos semua yang terlibat dalam penanganan
Semua yang terlibat dalam penanganan di
Lokasi ini.
Kita juga tadi terkait yang tadi disampaikan masyarakat yang mengambil konten.
Itu kami juga sudah menegur tadi.
Babin Kamtibmas dengan para Babinsa yang di lapangan menegur.
Kemudian meyakinkan identitasnya karena memang ada juga yang ingin melintas.
Ya, keluarganya tidak di situ atau mungkin tinggalnya jauh tapi ingin mengambil konten.
Untuk yang seperti itu memang kita tegur secara tegas di lapangan.
Mungkin tadi rekan-rekan media juga monitor.
Karena untuk keselamatan mereka, kemudian juga ya.

mungkin itu masih dalam proses investigasi

Langsung menuju TKP pada saat apinya juga masih belum padam.
Dan sangat berisiko ya.
Apalagi percikan-percikan dari kabel listrik walaupun sudah diputus oleh PLN.
Tapi masih muncul percikan-percikan.
Dan tadi pun juga seperti yang saya sampaikan, titik api itu muncul kembali.
Mungkin ada material-material yang memang.
sehingga dengan cuaca panas akhirnya terbakar kembali
Sehingga dengan cuaca panas akhirnya terbakar kembali.
Makanya tadi beberapa unit mobil pemadam kebakaran dimajukan ke depan.
Untuk memastikan bahwa titik apinya itu sudah padam.
Pak Frega, pasca kunjungan Wapres Maruf Amin hari ini Sabtu siang,
Di sana apa koordinasi yang disampaikan ke pihak Anda?
Yang menjadi fokus sementara waktu.
Jadi tadi beliau sempat meninjau langsung juga ke TKP.
Kemudian menyampaikan.
Perhatian pemerintah kepada kondisi terhadap warga yang terdampak.
Kemudian juga mungkin beliau menyampaikan untuk mencarikan solusi.
Termasuk tadi memberikan bantuan kepada perwakilan warga di ruang publik terbuka ramah anak.
Yang ada di Rawabadak Selatan.
Dan tentunya juga untuk para aparat maupun stakeholder, kita tetap terus bersinergi.
Apalagi TNI Polri ini meyakinkan.
Karena selain menghalau masyarakat yang ingin mungkin mengambil barang-barangnya.
Atau mencari keluarganya.
Kalau melihat pengalaman-pengalaman sebelumnya itu banyak juga yang menjarah.
Sehingga saya dengan Kapolres juga sudah berkoordinasi.
Termasuk dengan Pemkot untuk nantinya menggunakan kolaborasi dengan elemen-elemen masyarakat.
Yang ada di wilayah untuk kita melakukan patroli gabungan.
Sehingga masyarakat yang terdampak itu juga ibaratnya sudah jatuh tidak terima tangga.
Karena mereka harus mengungsi.
Nah, barang-barang mereka mungkin masih ada yang masih bisa digunakan.
Jangan sampai diambil oleh orang lain yang.
Tidak berwenang. Demikian.
Baik, kita apresiasi langkah dari Anda yang juga menyiagakan tenda darurat.
Kemudian posko pengaduan, transit untuk korban.
Tapi apa yang menjadi evaluasi ke depan mengingat cuaca di Jakarta diprediksi masih dengan cuaca ekstrim?
Tentu hujan lebat masih akan berpotensi di Jakarta, Pak Frega.
Apa upaya khusus yang dilakukan dari tim lapangan selain mendirikan dapur umum tentunya?
Bagi para korban?
Ya, memang selain dapur umum, kita juga membuka posko untuk bantuan logistik.
Dari berbagai pihak sampai dengan sore ini juga beragam pihak telah mengantarkan kepada posko kami.
Kami juga berkoordinasi dengan pihak pemerintah daerah, termasuk rekan-rekan yang lain.
Untuk titik-titik pengungsi mana yang memang membutuhkan, kemudian kami salurkan.
Kemudian juga dengan kondisi yang ada memang kondisinya agak.
Sulit di sini karena jalan akses masuk menuju TKP itu sangat-sangat kecil.
Sehingga tadi pun pada saat kunjungan Wapres, kami bersinergi dengan pihak-pihak dari kepolisian.
Dari Kodim, kemudian dari Kodam Jaya, ada dari Yonif 202, kemudian Densipur 11, Yon Harandut 6.
Kita melakukan pengamanan untuk meyakinkan agar warga tidak mendekat.
Karena euforia warga ini kadang ketika pejabat berkunjung justru
Akhirnya mengabaikan keselamatan mereka sendiri.
Baik, terima kasih Pak Frega atas waktu Anda bersama kami.
Selamat bertugas kembali bersama kami di Newsroom.
Assalamualaikum Pak Frega.